tante merry pergi dulu ya ke luar negara
tante mary pergi dulu ya ke luar negara
Tante Mary pergi dulu ya ke luar negeri.
Dan ini mendadak karena ada urusan bisnis.
Tante Merry pasti kerja keras kayak gini untuk hidupin aku.
Pasti dia pengen masa depan aku cerah.
Dia pengen aku bahagia.
Gara-gara era mamanya Laura jadi kasihan gini.
Tadi aku tuh mau ke rumah kamu, tapi kamu malah nggak ada di rumah.
Justru aku mau ke rumah kamu, Yang.
Aku cuma mau ngasih tahu kalau aku sekarang udah tahu di mana Tante Oma sama Babe.
Yaudah, sekarang kita ke rumah Tante Mer yuk, ngasih tahu.
Tapi Tante Mer lagi nggak di rumah.
Dia lagi di luar negeri.
Yaudah, berarti kalau gitu kita berdua.
Makasih ya, kamu udah selamatin aku.
Gue kan sayang sama lo, lu juga pacar gue.
Jadi ya udah sepantasnya gue.
Kalau lu fisiknya udah lumayan kuat.
Gue mau ajak lu ke satu tempat.
Ada deh, pokoknya ini kejutan buat lo.
Ke mana sih?
Udah tenang kan gue sama lo.